Rendahnya serapan anggaran penanganan COVID-19 oleh pemerintah daerah menuai sorotan.
Di tengah pandemi yang kian meningkat, sejumlah daerah justru serapan anggarannya lambat.
Ada beragam alasan mengapa serapan anggaran rendah yang disampaikan.
Hingga muncul kesan pusat dan juga daerah tidak saling.
Ataupun tidak kompak dan juga saling tuding.
Mengapa demikian? Apa yang menjadi penyebab rendahnya serapan anggaran oleh pemerintah daerah?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini.
Yang pertama ada Pak Muhammad Ardian Noervianto, Dirjen Bina Keuangan Daerah dari Kemendagri.
Selamat malam Pak Dirjen, Pak Ardian, apa kabar Pak?
Selamat malam Pak Renhat. Baik.
Baik, Pak Ardian, langsung saja saya akan langsung tanya ketika Kemendagri.
Pak Mendagri, Pak Tito juga sudah merilis, memberikan dalam tanda kutip surat cinta begitu ya.
Kepada beberapa daerah teguran karena serapan anggaran yang rendah.
Kemudian juga ada dana insentif nakes juga yang disoroti.
Setelah itu sudah ada respon dan juga perubahan yang dilakukan oleh pemerintah daerah.
Yang juga menuai sorotan dari Kemendagri, Pak Dirjen.
Baik, Pak Rehat. Memang surat teguran kemarin kepada 19 provinsi.
Itu hanya fokus kepada rendahnya realisasi insentif nakes.
Ya, karena ini melihat realisasinya di bawah 25%.
Nah, atas dasar itu Pak Menteri.
Menegur 19 pemerintah daerah yang dinilai belum memenuhi target.
Nah, kami menilai bahwa per tanggal 24 hari ini.
Angka realisasi untuk pemerintah provinsi sudah cukup bagus.
Yang sebelumnya rata-rata di bawah 25.
Sekarang kami sudah 43,18%.
Jadi teguran yang disampaikan oleh Pak Menteri.
Kami nilai sangat efektif untuk bisa menjot.
Proses penyerapan atau realisasi insentif nakes yang ada di daerah.
Khususnya pemerintah provinsi.
Nah, kami tentu berharap pemerintah kabupaten juga.
Ambil langkah-langkah percepatan.
Mengikuti hal yang sudah dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Untuk menggenjot insentif nakes.

Pak Dirjen, ada satu hal juga yang menarik ketika beberapa kepala daerah merespon ya apa yang disampaikan oleh Kemendagri.
Beberapa kemudian dalam tanda kutip menyampaikan bahwa.
Rendahnya anggaran ini lebih karena sistem yang berbelit.
Begitu kira-kira, Pak Ardian.
Sehingga memperlambat penyerapan anggarannya.
Apakah itu bisa menjadi alasan sebetulnya dari Kemendagri?
Atau menurut Anda ada faktor yang lain sehingga
Beberapa waktu yang lalu atau mungkin sampai dengan hari ini.
Penyerapannya belum cukup maksimal.
Kalau terkait sistem.
Memang ada sistem yang dibuat oleh rekan rekan kami di Kemenkes.
Namun mereka sudah membuatkan semacam relaksasi terhadap sistem.
Sehingga proses pembayaran bisa dilakukan terlebih dahulu.
Baru di-input kemudian ke dalam sistem.
Nah, memang kami menangkap.
Selama ini nakes-nakes di daerah.
Beserta jajaran ini banyak fokus di lapangan.
Sehingga lupa harus input.
Sehingga ada beberapa pemerintah daerah yang bisa dikatakan.
Belum optimal dalam melakukan realisasi insentif nakes.
Namun kalau bicara sistem.
Rekan-rekan kami di Kemenkes sudah membuatkan semacam kebijakan.
Silakan bayarkan terlebih dahulu nanti di.
Atau divalidasi kemudian.
Dalam rangka menjaga akuntabilitas.
Jadi menyangkut sistem saya rasa.
Sudah bukan merupakan hal yang menjadi ganjalan.
Karena sudah ada semacam relaksasi kebijakan.
Oke, jadi baik.
Baik Pak Ardian, selain insentif nakes,
Adakah kemudian anggaran anggaran yang lain?
Yang memang serapannya sejauh ini memang belum cukup optimal.
Yang tadi Anda katakan?
Dari dampak demi COVID ini.
Kami di Kemendagri itu mendorong terhadap realisasi bansos.
Karena kita ketahui bahwa pandemi COVID ini.
Banyak menimbulkan potensi potensi resiko sosial.
Atau kerentanan sosial yang ada di masyarakat.
Dari data kami di Keuangan Daerah Kementerian Dalam Negeri,
Data APBDC Indonesia untuk menyangkut bansos.
Ada 15,11 triliun.
Nah, untuk itu kami mendorong agar pemerintah daerah.
Selain mempercepat proses realisasi insentif nakes.
Juga mendorong penganggaran untuk bansosnya.
Di tengah pandemi COVID ini bansos itu menjadi.
Salah satu yang diandalkan oleh masyarakat khususnya.
Masyarakat yang terkena resiko sosial atau rentan terhadap resiko sosial. Nah, itu.
Jadi mendorong untuk kemudian tidak hanya yang soal insentif nakes ya, Pak Ardian.
Tapi juga dana untuk bansos karena memang sangat real dibutuhkan di tengah masyarakat.
Oke, sudah berupaya untuk mendorong dan tadi Anda katakan.
Ada beberapa respon yang cukup positif dan ada perubahan.
Tapi tidak sedikit juga kemudian yang meminta agar Kemendagri.
Tidak hanya kemudian mendorong atau memberikan teguran.
Tapi paling tidak membuat adakah regulasi untuk mengatur paling tidak batas maksimal.
Minimal serapan Pemda atau bahkan sampai ke punishment.
Bagaimana itu Pak Dirjen?
Baik, saat ini punishment yang diberikan oleh pemerintah tentunya dengan penundaan dana transfer.
Apabila porsi alokasi belanjanya tidak memenuhi target.
Bagaimana yang dimandatkan oleh Peraturan Menteri Keuangan nomor 17.
Yang kemudian direvisi dengan Peraturan Menteri Keuangan nomor 94.
Jadi proses punishment itu sudah ada.
Sehingga kami berharap tentunya apabila daerah dengan punishment berupa penundaan.
Ataupun dengan teguran dari Bapak Menteri Dalam Negeri itu bisa menggenjot.
Bisa mendorong proses realisasi terhadap.
Baik APBD itu sendiri secara umum maupun secara khusus menyangkut penanganan COVID-19.
Jadi sudah ada mekanisme terkait impeachment, Pak Reinhardt.
Oke, ya. Dan itu kemudian bisa kemudian digunakan bagi pemerintah daerah yang memang belum optimal ya.
Kemudian melakukan penyerapan anggaran.
Digunakan. Karena begitu tidak tercapai target alokasinya.
Ya tentu akan berdampak terhadap penundaan dana transfer. Baik.
Baik, Pak Ardian, satu hal lagi yang kemudian juga direspon misalnya oleh pemerintah daerah Jawa Tengah.
Nah, ini bagaimana ini soal perbedaan data ini yang ditampilkan ke publik?
Bagaimana dari Kemendagri menyikapinya?
Baik, sebenarnya kami berharap selain kinerja di lapangan.
Terhadap penanganan nakes COVID ini.
Pemerintah daerah juga kami harapkan laporannya.
Karena basis kami tentunya adalah laporan dari pemerintah daerah.
Untuk yang Jateng, kalau setelah saya cek ternyata belum diupdate data terbarunya.
Jadi kami berharap, memang kami pahami.
Di tengah berbagai macam kesibukan terhadap penanganan COVID,
Kami juga sangat ingin Pemda bisa mengupdate data, laporkan datanya.
Karena dari data itulah kami bisa merumuskan kebijakan apa yang akan kami susun ke depan.
Jadi antara kinerja kadang-kadang dengan realisasi APBD itu nggak sama.
Nah, untuk itu terhadap capaian kinerja yang sudah dicapai oleh pemerintah daerah.
Segera di-report, termasuk masalah APBD-nya.
Nah, yang sekarang kemudian menjadi.
Perhatian penuh dari Pak Mendagri atau dari Kemendagri berkaitan dengan anggaran ini seperti apa, Pak Dirjen?
Ya, tentunya di tengah pandemi COVID ini.
APBD diharapkan pertama bisa menjadi stimulus pada pertumbuhan ekonomi.
Maka Pak Mendagri mendorong agar pemerintah daerah mempercepat proses realisasinya.
Itu yang paling umum.
Dengan secara spesifik, beliau sangat fokus terhadap pencarian insentif nakes.
Baik sisa nakes di tahun 2020 yang kemudian tercarry over di 2021.
Maupun masalah nakes yang di tahun 2021 ini yang belum terpenuhi di beberapa pemerintah daerah.
Hal lain juga yang menjadi fokus perhatian Pak Mendagri adalah menyangkut penyaluran bansos yang tadi kami sampaikan.
Beliau bahkan turun ke lapangan.
Beberapa hari yang lalu ke Bekasi dengan Kota Depok, sebelumnya ke Kabupaten Tangerang.
Hari ini tadi ke Kota Tangerang dan Tangerang Selatan.
Tujuannya adalah tadi, memonitor langsung bagaimana kendala yang dihadapi oleh pemerintah daerah.
Bagaimana solusi solusi yang bisa diberikan apabila ternyata pemerintah daerah mengalami kendala atau hambatan.
Dalam mekanisme pencairan atau realisasi dalam rangka percepatan tadi.
Baik APBD maupun insentif nakes, termasuk dalamnya bansos. Oke, baik.
Pak Dirjen terakhir soal insentif nakes dan juga bansos.
Dan beberapa bantuan yang lain yang saat ini tentu menjadi sangat urgent dibutuhkan.
Ada target Pak dari Kemendagri untuk pemerintah daerah?
Berapa lama ini bisa paling tidak melakukan penyerapan anggaran yang lebih optimal lagi?
Begini, ini tergantung kepada dinamika yang ada di lapangan.
Kita juga jangan menjudge suatu Pemda apabila realisasi nakesnya rendah itu dia tidak bekerja atau tidak punya kepedulian.
Karena di Pemda tersebut, di area Pemda tersebut tidak ada kasus COVID atau rendah.
Sehingga nakes tidak dibayarkan.
Karena pemberian insentif nakes ini hanya kepada nakes yang menangani COVID.
Begitu juga dalam hal bansos.
Bila ternyata suatu pemerintah daerah.
Misalnya dilihat dampak terhadap COVID-nya tidak terlalu signifikan.
Sehingga tidak menimbulkan kerentanan atau resiko sosial yang tinggi pada masyarakat.
Kan tentunya bansos nggak cair.
Jadi ini sangat tergantung kepada dinamika.
Namun yang kami dorong adalah.
Apabila ternyata kondisi empiris di lapangan.
Masyarakat membutuhkan bansos.
Itu Pemda bisa segera menyalurkan.
Jadi diharapkan selain cepat.
Juga tepat sasaran.
Jadi kita melihat secara umum.
Adalah bagaimana bansos ini bisa cepat.
Sesuai dengan kebutuhan masyarakat yang ada di daerah.
Baik, itu juga harapannya.
Harapan semua bahwa bantuan.
Insentif apa pun itu yang bisa meringankan beban masyarakat di tengah pandemi ini.
Dapat segera tersalurkan.
Cepat dan juga tepat.
Seperti yang Anda sampaikan.
Dan kita akan lihat perkembangannya ke depan.
Tentu kita akan kawal bersama.
Terkait dengan serapan anggaran ini.
Terima kasih banyak Pak Muhammad Ardian Norvianto.
Dirjen Bina Keuangan Daerah Kemendagri.
Selamat malam Pak Dirjen, terima kasih.
Dan kami akan lanjutkan diskusi terkait dengan anggaran ini.
Bersama dengan dua kepala daerah.
Ada Gubernur Sumatera Barat.
Dan juga Wakil Gubernur Jawa Barat.
Dan juga Sekjen Fitra.
Di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Kami lanjutkan dialog soal.
Percepatan atau soal.
Penyerapan anggaran yang rendah.
dalam penanganan covid sembilan belas
Saya sudah bersama dengan
Kang Uu Ruzhanul Ulum.
Wakil Gubernur Jawa Barat.
Dan juga Pak Misbah Hasan, Sekjen dari Fitra.
Kang Uu, Pak Wagub, selamat malam.
Pak Misbah, selamat malam, apa kabar?
Dan kami juga masih menunggu.
Bergabungnya Pak Mahyeldi, Gubernur Sumatera Barat.
Jadi saya akan langsung ke Pak Wagub Jabar.
Terlebih dahulu, Kang Uu.
Beberapa waktu yang lalu kan Jabar juga.
Mendapat surat teguran ya dari Kemendagri.
Soal rendahnya serapan anggaran.
Penanganan pandemi COVID-19 terutama untuk
Insentif nakes ini, problemnya ada di mana?
Sebenarnya Kang Uu?
Teguran dari pimpinan.
Ke pemerintah daerah menurut kami.
Hal yang wajar. Sebagai.
Bentuk kebersamaan di antara kita.
Kemudian juga salah.
Sebenarnya kita sudah.
Dari sejak awal bulan 3.
Kita sudah menganggarkan, sudah refocusing.
Dan yang lainnya. Tapi mungkin.
Laporan yang dari pemerintah.
Provinsi, ke pemerintah pusat.
Mungkin belum begitu akurat.
Waktu itu. Tapi sekarang.
Insya Allah maksimal bahkan.
Bulan Juni ini akan.
Kami realisasikan secepatnya.
Oleh karena itu teguran yang
Disampaikan oleh Pak Mendagri kepada
Pemerintah pusat, kepada pemerintah provinsi.
Ini akan menjadikan bahan.
Untuk kami melaksanakan langkah-langkah.
Tadi Pak Gubernur sudah.
Memimpin rapat dengan.
Yang berkaitan dengan anggaran.
Jadi beliau meminta.
Khusus terutama dalam penanganan.
COVID, termasuk dalamnya adalah honor.
Dan perlu juga kami sampaikan.
Atau menganggarkan tentang COVID ini bukan.
Hanya honor, tapi ada.
Lain, di antaranya.
Pembelian alkes, kemudian.
Juga untuk obat-obatan dan yang lainnya.
Insya Allah pemerintah Provinsi.
Jawa Barat fokus terhadap ini dan.
Realisasinya akan segera dipercepat seperti itu.
Baik, Pak Wagub, ketika angkanya 34
Ada di mana? Kalau sekarang kan Anda katakan.
Sudah ada perbaikan dan nanti.
Angkanya juga pasti akan lebih tinggi. Nah, ketika
Problemnya dari dinas.
Ada yang kekurangan.
Lagi karena memang.
Di sini datanya.
Harus benar-benar sesuai.
Dengan yang di.
Harusan oleh sistem keuangan.
Tetapi ini semua sudah bisa.
Dilaksanakan dengan cepat.
Sehingga sudah tidak ada lagi bahasa di.
Jawa Barat nakes tidak.
Terbayar. Insya Allah Juni ini selesai semua.
Anda melihat karena ada sistem.
Yang berbelit ya, Pak Wagub, begitu?
Atau ada penjelasan yang lebih detail lagi?
Bukan, karena memang kesibukan kami.
Aja karena kan di sini.
Yang ngantor kan kemarin.
Tidak semua masuk kan sekian persen.
Nah, terkadang ada kendala-kendala.
Itu. Tapi itu.
Semua tidak menjadikan kendala yang.
Begitu lama, semua bisa diantisipasi.
Ya, itu yang tadi juga disampaikan oleh.
Dirjen Kemendagri bahwa.
Yang tahu kondisi di daerah dan.
Berkaitan dengan kesibukan mungkin dari pemerintah.
Tertunda begitu. Itu tadi disampaikan.
Tapi saya harus cek ke.
Bang Misbah dulu. Bang Misbah, catatan Anda.
Bagaimana dari Fitra soal anggaran pandemi ini?
Apakah memang ini karena
Ya semata-mata teknis tadi itu atau
Memang ada political will yang belum.
Optimal ya dari pemerintah.
Daerah atau pemerintah pusat misalnya.
Soal serapan anggaran ini.
Terima kasih, Mas.
Selamat malam, Pak Uu.
Anggaran terutama untuk anggaran COVID.
Di daerah ini menjadi.
Rendah gitu ya. Padahal.
Pandemi ini sudah berlangsung.
Hampir 1,5 tahun ya.
Hampir 2 tahun. Harusnya.
Pemerintah daerah punya.
Pengalaman ya di tahun.
Sebelumnya ya, bagaimana.
Mengelola anggaran di masa.
Pandemi seperti ini.
Nah, saya pikir ini yang
Menjadi kelemahan utama ya.
Tidak belajar dari pengalaman.
Di tahun sebelumnya dan.
Pemda ini juga menurut saya.
Cukup memprihatinkan ya.
Kurang gercep, kurang gerak.
Cepat ya, padahal pandemi.
Ini, terutama di Jawa.
Di gelombang kedua ini angka.
Keterpaparan hariannya.
Mencapai 50.000 orang.
Dan angka yang meninggal.
Juga cukup tinggi. Nah,
Bukannya tidak punya.
Transfer dari pusat ke daerah.
Dalam semester pertama ini.
TKDD yang sudah ada.
Banyak mengendap di bank gitu ya.
Nah, kalau data kemarin dari BI.
Anggaran yang masih mengendap.
Bank itu sekitar.
Daerah di Indonesia, baik itu provinsi.
Kota ya. Nah, bentuknya.
Macam-macam, ada yang giro itu 100.
Dan tabungan 4,9.
Ini artinya bahwa.
Menggunakan pola lama.
Di akhir tahun ya.
Nah, ini yang menurut saya perlu diperbaiki.
Oke, saya tanya ke Kang Uu kalau begitu.
Kang Uu, bagaimana tadi yang disampaikan oleh
Fitra ya, ada Bang Misbah tadi.
Sekjen Fitra yang.
Menilai bahwa kerja Pemda ini.
Kurang gercep ini, masih menggunakan.
Pola lama, bukan pola baru, Kang Uu.
Sekarang kan ada pola yang baru dengan.
Nah, karena sekarang.
Dan realisasi ini.
Secara nasional sama.
Dari Mendagri ini. Dan juga.
Perlu kami sampaikan bahwa dalam
Masalah penanganan COVID ini kan bukan.
Hanya anggaran untuk nakes, honor nakes.
Tapi di situ kan ada untuk.
Kesehatan jelas ya. Kemudian.
Juga untuk peningkatan ekonomi.
Menggerakkan ekonomi juga kita ada anggarannya.
Kemudian juga dalam masalah.
Bansos sosial juga kita ada anggarannya.
Jawa Barat aja sekarang ini.
Total anggarannya lumayan ya.
Dianggap segini untuk ini dah.
Cukup sekitar 1 triliun lebih.
Nah, tetapi kan kita harus ada unsur kehati-hatian.
Karena kan pengelolaan ini uang negara ya.
Yang harus dipertanggungjawabkan.
Bukan uang nenek kakek saya yang.
Seenaknya dipakai. Nah, kemudian.
Juga sekarang kan dalam tata cara.
Pencairan ini kalau kita.
Pencairan termin pertama.
Di saat ada pencairan preman kedua,
Ini semua SPJ harus selesai.
Jadi tidak ada SPJ.
Yang belum selesai.
Tetapi dikasih anggaran lagi.
Permen yang kedua ini nggak bisa dengan semi PD seperti ini.
Jadi memang begitu kehati-hatian.
Supaya di akhir tahun.
Tidak ada SPJ yang terlewat.
Sehingga nanti tahun di akhir.
Semuanya bakal beres.
Itu yang diharapkan oleh pemerintah pusat.
Dan pada prinsipnya kami pun menyadari.
Tentang hal itu. Oke, menarik ya.
Nanti kita akan coba tanya.
Tanggapan dari Pak Misbah.
Sekaligus kita juga menunggu.
Gubernur Sumatera Barat untuk bergabung.
Kita harus break terlebih dahulu.
Bapak, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Jawa Barat ini Kang UU dan juga Pak Misbah Hasan dari Sekjen Fitra ini Pak Gubernur. Ya. Baik. Ya, saya langsung ke Anda kalau begitu dari Sumatera Barat.
Kalau tadi saya sudah tanya juga.
Kang Uu soal problem penyerapan anggaran di Jawa Barat.
Kalau di Sumbar ini problemnya.
Ada di mana?
Pak Gubernur? Karena kan.
kemudian yang juga menjadi sorotan adalah
Anggaran untuk penanganan dalam hal ini.
Misalnya insentif nakes ya Pak?
Oh ya, Ikatan Nakes.
Ini kan memang diperintahkan.
Yang sebelumnya dibiayai dari.
Subhanahu wa taala.
langkah untuk itu.
Di antaranya adalah melalui.
Silva kita tahun 2020 yang lalu.
Nah, ini akan untuk itu.
Dan kemudian juga.
kegiatan yang lain

Anggaran.
Menghilangkan.
Kegiatan yang lain.
Oke, baik Pak Gubernur.
Kalau kemudian disoroti.
Soal serapan anggaran yang belum cukup.
Apa? Selama ini problemnya ada di mana sebetulnya, Pak?
Kalau serapan anggaran kita Sumatera Barat, saya kira baik.
Dana bantuan sosial.
Memang ini untuk.
Beberapa bulan terakhir.
Dengan Kopasgat ini.
halaman sebelum itu
Tapi dalam pengalaman tahun sebelumnya itu terlaksana yang perlambatan desa-desa di. Oke.
Oke, baik. Baik, saya ke Pak
Pak Misbah, ada tanggapan dari Anda, Pak.
Misbah soal tadi apa yang disampaikan oleh Pak Gubernur.
Sumatera Barat dan juga Kang Uu Wagub.
Jawa Barat dari.
Penyerapan anggaran yang selama ini sudah dilakukan tadi?
Di masa pandemi.
Sejak 2020 yang lalu.
Pengadaan barang jasa, baik itu.
Anggaran reguler ya.
APBD maupun anggaran yang
Kemudian direfocusing untuk.
Ini sebenarnya kan.
Ada relaksasi ya.
Pengadaannya lebih sederhana.
Dan ini sudah diatur.
Bagi pengadaan barang jasa.
Bisa lebih sederhana meskipun.
Tetap mengikuti prinsip-prinsip.
Saat ini perlu.
Terobosan ya agar.
Bagaimana proses proses pengadaan.
Barang jasa itu mungkin juga perlu.
Ada supervisi ya dari.
Mempercepat tahapan anggaran ini.
Tidak cukup.
Pemerintah pusat hanya menegur.
Kita menerjunkan tim gitu ya.
Semacam tim untuk percepatan kapan.
Anggaran ini bagi.
Saya apa yang sudah dilakukan oleh
Mendagri dengan membuat surat.
Tetapi tidak cukup.
Hanya dengan itu perlu ada.
Tim khusus yang terjun.
Langsung misalnya bersama-sama dengan.
Pemerintah daerah yang.
Kami problem serapan.
Anggaran ini.
Juga mungkin perlu ada juga.
Regulasi ya.
Batas minimal serapan.
Anggaran bagi Pemda per semester.
Aturannya kan selama
Ini serapan anggaran dinilai ketika
Sudah di akhir tahun ya.
Nah, ini yang perlu.
Ya, serapan anggaran.
Bagi Pemda per semesternya.
Nah, itu menurut saya akan.
Menjadi perhatian bagi pemda pemda.
Pak Misbah, kalau tadi Anda katakan.
Juga tidak gercep ya.
Tidak gerak cepat begitu dan.
Menggunakan pola lama. Pola.
Barunya harusnya bagaimana?
Ya, ini kan memang.
Itu tidak melakukan.
Proses pengadaan barang jasa yang.
Reguler. Tetapi ini kan.
Sebenarnya pimpinan daerah.
Itu kan diberi.
Diberi ruang yang cukup.
Pelaksanaan anggaran ini melalui.
Yang ada gitu ya.
Menggunakan yang ada. Nah, ini yang.
Akhirnya di ruang itu yang.
PD, oleh pelaksana.
Anggaran ini untuk.
Bergerak cepat. Yang kedua,
Pemerintah daerah ini juga harus menggandeng.
Masyarakat gitu ya.
Sekarang ini di LKPP.
Juga ada aturan terkait.
Pengadaan barang jasa melalui
Swakelola tipe 3 dan.
Tipe 4 yang itu bisa.
Organisasi kemasyarakatan dan kelompok.
Masyarakat. Ini yang menurut saya.
Juga salah.
Peluang ya, salah satu ruang yang.
Bisa dimanfaatkan oleh Pemda.
Untuk mempercepat serapan ini. Oke, baik.
Saya ke Kang Uu kalau begitu. Kang Uu, bagaimana Kang Uu?
Ada butuhkan pola baru, terobosan-terobosan.
Baru. Nanti saya juga akan.
Ke Sumbar, tapi saya ke Kang Uu dulu bagaimana?
Pak Wagub? Ya.
Kalau masalah refocusing.
Memang ada payung hukumnya.
Kepres itu kan untuk memindahkan satu dengan yang lain.
Untuk memfokuskan kembali.
Tapi kalau untuk realisasi anggaran, ini.
Tetap kita ada kehati-hatian.
Sekalipun kita sudah dikasih sen.
Ya, untuk dipercepat, dipercepat.
Tetapi kan kita juga tetap.
Tidak mau di akhir ada permasalahan.
Maka pemerintah provinsi.
Kebersamaan dengan pihak APH.
Masuk dengan Pak Kajatinya, kemudian.
Ada pendampingan dari pihak kepolisiannya.
Insya Allah. Tetapi tetap.
Unsur kehati-hatian.
Memakai aturan yang sudah ada.
Dalam payung hukumnya sehingga kita.
Di akhir tidak menjadi permasalahan.
Tapi tetap ini akan menjadi.
Perhatian apa yang menjadi.
Teguran kami oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Sekalipun menurut kami.
Biasanya tahun ini seperti itu.
Anggaran sekian persen pada.
Kuartal kedua ini seperti itu.
Tetapi ini semua akan kami.
Ditindaklanjuti dengan.
Ngabret lah kalau kata Pak Gubernur.
Makanya Pak Gubernur tadi rapat.
Dan sebenarnya Pak Gubernur ini.
Selalu meminta kepada OPD.
Awal tahun ini.
Harus segera ada realisasi.
Tahapan bulan Desember ini.
Harus sudah dimulai.
Bulan Januari itu sudah harus ada pengumuman.
Jadi bulan 2 itu sudah harus.
Kegiatan-kegiatan di masing-masing dinas.
Itu Pak Gubernur seperti itu.
Karena anggaran yang di provinsi ini.
Dipakai untuk anggaran di kabupaten kota.
Sehingga di kabupaten kota pun.
Ada waktu untuk melaksanakan tahapan-tahapan.
Jadi jangan sampai.
Di kabupaten kota telat.
Melaksanakan realisasi anggaran.
Karena ketelatan di provinsi.
Itu Pak Gubernur sudah seperti itu mendorong.
Dan juga keuntungan.
Kalau uang dari provinsi segera terrealisasi.
Maka uang akan segera.
Beredar di masyarakat.
Uang segera berada di masyarakat berarti.
Daya beli masyarakat meningkat.
Itu yang menjadi filosofi Pak Gubernur.
Artinya Pak Gubernur terus mendorong.
Dan itu juga sudah ada progres dari tahun ke tahun.
Oke, baik. Kita harus break.
Di segmen berikutnya saya akan tanya bagaimana memastikan dari.
Penyerapan itu bisa optimal.
Dan bisa langsung dirasakan oleh masyarakat.
Dan menjamin bahwa ini cepat.
Dan juga tepat. Kami akan segera kembali.
Saat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir. Saya langsung ke Pak Gubernur.
Sumatera Barat, Pak Mahyeldi.
Sekarang bagaimana memastikan bahwa
Anggaran yang tadi sudah kita bahas tadi itu.
Soal insentif untuk nakes, kemudian juga.
Bansos itu bisa tersalurkan.
Cepat dan juga tepat.
Bagaimana menjamin itu, Pak?
Harus.
sekarang ini harus
Sumber-sumber pendanaan baru.
Pada tahun ini.
Baru kita alihkan untuk kesehatan.
Karena kita harus mencarikan sebanyak.
Dan kemudian untuk.
Berkoordinasi dengan dinas sosial.
Kabupaten Kota.
Kita pastikan penyaluran.
Kabupaten kota itu.
Melalui RW, kita melalui.
Data yang lainnya.
Juga ini.
Bantuan beras 10 kg.
Itu.
Untuk di Nagari.
Dana bantuan desa.
Dan kemudian juga kita.
Akan.
Ataupun juga pihak nagari.
Alhamdulillah, seperti kita laporkan tadi.
Juni yang dilakukan pada bulan Juli.
Yaitu kisaran sekarang sudah 40-an.
Nah, di desa ini memang.
Bahwasanya masalah SDM.
Dari desa itu sendiri.
Memang itu makanya cukup backup.
Dan kemudian juga.
Dukungan gitu. Bahkan.
Itu kita buka.
Kita harapkan tidak terjadi permasalahan-permasalahan.
Teman kita yang.
Dalam distribusi.
salah hal yang
Dan daripada.
Ini memang.
Khawatirkan.
Kegiatan masyarakat.
Pak Gubernur, kami bisa.
Menangkap apa yang tadi Anda katakan.
Saya ke Pak Wagub, Pak Kang Uu.
Bagaimana Kang Uu memastikan bahwa ini bisa
Terserap dengan baik sampai ke masyarakat.
Ada target karena tentu publik menunggu.
Masyarakat menunggu semua bantuan.
Yang dibutuhkan saat ini?
Ya jelas sekarang kan sudah terjadi.
Realisasi anggaran. Kemarin.
Di Subang, nakes belum terbayar, sekarang sudah.
Terbayar dan kabupaten yang lain juga.
Termasuk juga bantuan sosial.
Kemarin dari beberapa.
Minggu ke belakang sudah kami salurkan, termasuk.
Kami satu minggu ke belakang.
Dan ASN di Jawa Barat termasuk Pak Gubernur.
Sendiri, tim penggerak PKK.
Menyalurkan dana langsung.
Ke masyarakat berupa.
Sembako dan yang lainnya. Kemudian juga.
Perlu dipahami dalam realisasi anggaran.
Untuk COVID ini bukan hanya.
Tentang nakes, bukannya tentang kesehatan.
Bukan tentang obat, tetapi.
Alkes dan juga pembangunan.
Beberapa rumah sakit ini sudah mulai.
Ada tahapan, kemarin mungkin.
Masa lelang, masa sanggah, dan yang lainnya.
Sekarang sudah ada pemenangnya.
Kemudian juga masalah bansos dan yang lainnya.
Tetapi juga kami berharap.
Dan memohon juga ya sebagai pemerintah daerah.
Kalaupun kami ada kesalahan, ada.
Kelemahan gitu. Ya jangan.
Sampai di media seperti ini. Jawa Barat.
Kan sekarang jadi omongan semua orang.
Karena Jawa Barat seolah-olah.
Gitu kan. Padahal bukan hanya Jawa Barat.
Ada juga provinsi-provinsi lain.
Tapi kenapa seolah-olah Jawa Barat yang
Menjadi fokus pembicaraan ya harapan.
Kami lah pemerintah pusat kalau memang kami ada.
Kelemahan, ya kita berbicara tidak usah ini.
Nanti kita perbaiki gitu kan.
Sehingga semuanya bisa baik-baik.
Saja, tidak seperti sekarang seolah-olah.
Kita ini salah, seolah-olah kita ini lemah.
Gitu kan. Padahal namanya juga manusia kan.
Tempatnya lemah, tempatnya salah, tidak ada kesempurnaan.
Sebenarnya milik Tuhan. Itu yang saya sampaikan. Intinya.
Itu menjadikan pecut.
Bagi kami, itu menjadikan motivasi bagi.
Kami dan kami sudah merealisasi.
Gubernur langsung memimpin rapat sebagai.
Bentuk kepedulian terhadap masyarakat, nyawa.
Yang diutamakan untuk masyarakat Jawa Barat.
Sehingga kebijakan dan kebijaksanaan.
Cepat dikeluarkan dan cepat dilaksanakan.
Tentunya adalah poinnya adalah ada perbaikan.
Di sana, kira-kira begitu. Saya ke
pak amisbah terakhir pak amisbah bagaimana catatan anda terakhir
Polemik anggaran ini agar.
Tidak terulang kembali, agar ini juga bisa.
Terserap dengan baik sehingga masyarakat yang butuh.
Karena tidak hanya soal nakes, tadi juga.
Disoroti oleh Kang Uu, tapi juga ada soal untuk.
Alkes, ada soal untuk dana bantuan.
Ada juga mungkin daerah yang harus.
Mencari sumber-sumber yang lain yang tadi juga disoroti.
Oleh Pak Gubernur Sumatera Barat.
Yang pertama memang prinsip.
Kehati-hatian itu penting ya.
Tapi ini kan bekerjaran.
Yang paling adalah.
Kesehatan, rumah sakit.
tanpa pengenalan covid sembilan belas
Pengadaan APD yang berkualitas, ventilator.
Masker dan lain-lain.
Tadi juga sudah disebutkan.
Pak Wagub terkait dengan.
Pembangunan rumah sakit ya.
Kalau bisa memang itu yang.
Dibutuhkan untuk saat ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua bahwa.
Menjadi sangat penting.
Terutama juga informasi yang.
Disampaikan oleh pemerintah maupun.
Pemerintah daerah, kepada
Masyarakat agar masyarakat ini juga.
Terkait dengan anggaran ini.
Terlibat di dalam.
Proses proses pengawasan karena itu.
Program-program yang
Dilakukan oleh pemerintah. Mungkin itu.
Baik.
Mudah-mudahan apa yang kita bahas ini juga.
Bisa menjadi perspektif yang baru bagi.
Masyarakat, dan ini tentu kita akan sorotin.
Dan kita akan kawal bersama soal penyerapan.
Anggaran ini dengan segala problem yang ada.
Tadi yang sudah kita bahas, tapi yang paling
Penting adalah saat ini.
Ini bisa dirasakan langsung oleh
Masyarakat. Terima kasih banyak, Pak Gubernur.
Sumatera Barat, Pak Mahyeldi.
Kang Uu Ruzhanul Ulum, Wakil Gubernur Jawa Barat.
Terima kasih Pak Misbah.
Juga terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam.
Hari ini di CNN Indonesia Newscast. Sehat selalu, Bapak-Bapak.